Bagi Anda pengguna jalan di Jakarta, sekali lagi mulai Senin hari ini 13 Juni 2016.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memperketat sterilisasi busway di seluruh koridor bus Transjakarta.
Sanksi tilang akan dikenakan bagi Anda yang memasuki jalur bus Transjakarta.
Selain mengembalikan fungsi busway, sterilisasi juga dilakukan untuk kenyamanan dan keamanan.
Para pengguna moda transportasi umum bus Transjakarta.
Kendaraan non-busway seperti sepeda motor, mobil pribadi, kendaraan dinas gubernur, wakil gubernur,
Kedutaan besar, kementerian dan lembaga tinggi negara berplat RFS dilarang melintasi jalur bus Transjakarta.
Namun sterilisasi tidak berlaku bagi beberapa kendaraan seperti mobil ambulans dan pemadam kebakaran.
Karena busway digunakan sebagai jalur evakuasi.
Sementara khusus kendaraan kepresidenan dan menteri berplat RI diperbolehkan memasuki busway.
Kebijakan tersebut menuai tanggapan masyarakat.
Kalau menurut aku sih kurang fair ya, karena kan pengguna Jakarta juga kan macet.
Dan juga pengguna busway juga ada kepentingan lainnya gitu.
Jadi kita juga sebagai masyarakatnya juga merasa kayak kok dibedain gitu.
Terus untuk yang pengawal gitu emang itu udah nggak perlu gitu ya?
Kan sebenarnya itu masih ada pengawal biasanya plat RI, kenapa harus masih masuk ke situ?
Jadi fair nggak kira-kira?
Kalau plat RI sih biasanya sudah ada ini kan.
Mereka para pengawal ya seharusnya enggak sih.
Menurut saya itu lebih fair untuk ambulan atau pemadam kebakaran.
Kalau memang peraturannya itu sudah jelas bahwa busway itu.
Jalur busway hanya boleh dilalui oleh kendaraan busway.
Artinya ada diskriminasi.
Karena ada beberapa pengguna jalan yang masih diperbolehkan untuk masuk di jalur busway.
Diharapkan dengan adanya pengetatan sterilisasi busway ini tidak ada lagi kendaraan non-busway yang melintasi jalur ini.
Namun berdasarkan pengalaman, masih banyak oknum pengendara yang melakukan pelanggaran.
Dengan memasuki jalur khusus bus Transjakarta ini.
Terutama saat tidak dijaga oleh petugas.
Padahal sebelumnya pada tahun 2013 pemerintah sudah memberlakukan denda maksimal Rp500.000.
Bagi setiap kendaraan roda 2 maupun roda 4 atau lebih yang melakukan pelanggaran.
Dengan memasuki jalur khusus.
Bus Transjakarta ini. Victor Pangaribuan, Jakarta.